Sudahlah, Nyi Rompang, sudah. Kamu jangan tertawa seperti itu. Aku muak mendengar tertawamu.
Kalian sekarang percaya kepadaku, bukan?
Ibu, dendamku sudah terbalaskan.
Astagfirullahaladzim. Ada apakah dengan ayahanda?
Astagfirullahaladzim. Apa yang sedang terjadi?
Kenapa tiba-tiba aku teringat kepada Ayahanda Prabu? Ayahanda.
Pertanda apa ini?
Daun yang gugur itu seperti membentuk wajah Ayahanda Prabu.
Aku
Aku
sekarang akulah yang akan menjadi seorang raja
Sang penguasa kerajaan Pajajaran, Maharaja.
Tombak Tulung Agung.
Benar-benar sangat luar biasa.
Harus menguasai tombak Tulung Agung.
Dan aku secepatnya.
Harus mengambilnya dari pendekar sinting itu.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran bodoh.

Apakah aku tidak salah melihat?
Mimpiku menjadi kenyataan.
Kamu jangan tertawa seperti itu.
Aku muak mendengar tertawamu.
Kalian sekarang percaya kepadaku, bukan?
Akhirnya semuanya berhasil.
Memang sangat begitu cerdik.
Dan kamu Arkadana.
Nyai Rompang si nenek tua.
Kalian katakan kepada Dewi Samudra.
Tentang kejadian indah ini.
Katakan juga kepada Dewi Samudra.
Kalau Siliwangi bodoh.
Di tangan pendekar gendeng.
Pergilah kalian dari sini.
tidak ada yang bisa diatasi
Astagfirullahaladzim.
Kenapa dadaku begitu sesak?
Apa yang sebenarnya terjadi, Ayahanda?
Dewi Samudra datang untuk membalas dendam.
Lindungilah ayahanda dan ibundaku.
dari seluruh dunia ini
Segala kejahatan dan mara bahaya.
Amin, amin ya rabbal alamin.